Terkait pesan pornografi antara Rizik Sihab dengan Firza Hussein yang beredar di media sosial.
Kuasa hukum Firza Hussein menyatakan isu ini adalah berita bohong atau hoax.
Kuasa hukum menduga ada pihak yang sengaja membuat kegaduhan dengan memanfaatkan isu Rizik.
Menurut kuasa hukum, tidak ada kedekatan lebih antara Rizik dengan Firza.
Sudah menjadi makanan atau tatapan umum lah ya dilihat gitu. Ya, kita masih positif bahwa itu sebetulnya fitnah dan kita serahkan aja mekanismenya itu yang menimpa kita balik pada jalur.